Santang dan juga Raka Walangsungsang pergi ke Caruban. Silakan, Raka. Paman Patih. Tunggu. Tunggu. Tunggu, Ki. Bagaimana, Ki? Semua sumur sudah pada kering. Hujan juga tidak turun-turun.
Betul, Ki. Kita tidak bisa masak, tidak bisa mandi. Lakukan sesuatu, Ki. Kalau di kampung ini tidak
Ada air, ternak-ternak kita bakal pada mati, Ki. Betul, betul. Diam! Ini semua adalah hukuman dari
Penunggu bukit ini. Karena sudah lama kita tidak kasih tumbal pada penunggu bukit ini. Sekarang.